Pas di
Kayak baru muncul tuh gue asli gue kayak mau loncat, mau gue peluk gitu, gue mau nangis-nangis gitu.
Speechless. Gue sebenarnya kayak habis nangis.
Meski Oasis telah bubar pada 2009 lalu, mereka tak pernah kehilangan penggemar setianya.
Terkenal militan, beberapa penggemar berat Oasis maupun sang vokalis, Liam Gallagher, menunjukkan kecintaannya dengan cara yang unik.
Konser di Jakarta yang berlangsung selama 1 jam dipadati ribuan penonton.
Dua penggemar nekat melewati barikade untuk memeluk Liam di atas panggung.
Ini momen gue nggak tahu kapan Liam entah itu Oasis bisa datang lagi ke Indonesia.
Ini salah satu momen gue sampai nekat.
Atas pagar barricade gitu kan. Panitia lengah, gue loncat.
Terus gue ditarik.
Lain halnya dengan Ukin, Ilham merupakan kolektor barang Oasis.
Tak hanya mengoleksi 5.000 pernak-pernik Oasis,
Ia juga sudah puluhan kali menonton konser band legendaris itu.
To be honest, ini konser kesekian kalinya gue nonton Liam Gallagher.
Pertama kalinya Liam bener-bener nggak moodian, maksudnya dia moodnya lagi bagus banget.
Biasanya kalau lu udah ada orang yang naik, biasanya tuh Liam pasti udah selesai.
Ini masuk ke dalam historinya Oasis ya.
Pertama kali dia datang ke Indonesia.
Dan dua orang berhasil naik ke atas itu, man.
Perselisihan Gallagher bersaudara memang tak kunjung usai.
Namun ternyata aura sang rockstar masih mampu memikat hati penggemarnya.
Sebagai ungkapan terima kasih,
Liam Gallagher berjanji akan kembali ke Indonesia.
Kapan? Kita tunggu saja.
Nadia Laras, Jakarta.